Indonesia saat ini menduduki peringkat ke-17 dunia untuk negara dengan jumlah korban jiwa terbanyak akibat pandemi COVID-19.
Untuk itu pemerintah harus meningkatkan langkah penanganan COVID-19 pada tahun 2021 ini.
Setidaknya ada dua fokus utama yang harus diperhatikan pemerintah, yaitu tentu saja penanganan kesehatan dan pemulihan ekonomi nasional.
Namun jika obat dan vaksin yang digunakan tidak efektif, pemulihan ekonomi pun bisa saja terkendala.
Insight kali ini mengupas apa saja rencana pemerintah dalam menangani COVID-19 di tahun 2021 bersama saya, Desi Anwar.
Salah satu upaya pengendalian COVID-19 tahun 2021 adalah program vaksinasi nasional yang akan dilakukan secara bertahap.
Kuartal pertama 2021, vaksinasi akan diberikan kepada tenaga kesehatan.
Petugas publik, dan lansia.
Masyarakat lainnya ditargetkan akan menerima vaksin dalam rentang waktu April 2021 hingga Maret 2021.
Pemerintah akan terus mengikuti perkembangan vaksinasi di negara lain sebagai masukan program vaksinasi nasional.
Selain menerima kerjasama vaksin dengan negara lain, Indonesia juga akan fokus dalam pengembangan vaksin dalam negeri, yaitu vaksin merah putih.
Salah satu upaya pengendalian COVID-19.
Yang juga akan difokuskan oleh pemerintah di tahun 2021 adalah program penyediaan serta pemberian vaksin pada seluruh masyarakat Indonesia.
Pelaksanaan vaksinasi COVID-19 dinilai menjadi game changer pemulihan ekonomi nasional.
Selain vaksinasi, kunci pendorong pertumbuhan ekonomi nasional 2021 juga meliputi implementasi Undang-Undang Cipta Kerja.
Serta penerapan program pemulihan ekonomi nasional yang sudah digencarkan pada.
Indonesia memiliki modal yang cukup kuat untuk memacu pemulihan ekonomi pada 2020.
Hal ini sejalan dengan kondisi ekonomi global yang menunjukkan adanya tanda-tanda perbaikan di tengah ancaman gelombang kedua COVID-19.
Tren kasus positif COVID-19 di Indonesia belum menunjukkan adanya penurunan.
Pandemi COVID-19 tetap menjadi tantangan utama dalam pemulihan dan pertumbuhan ekonomi nasional.
Apa saja langkah yang akan ditempuh pemerintah Indonesia?
Dalam menangani COVID-19 untuk tahun ini.
Di studio telah hadir bersama saya juru bicara Satgas Penanganan COVID-19, Prof. Wiku Adisasmito.
Sehat selalu penting ya sekarang.
Itu hal yang paling penting.
Dan kita juga dalam melakukan wawancara ini menjalani protokol kesehatan.
Kita menjaga jarak.
Prof menggunakan masker, saya menggunakan face shield.
Dan kita meminimalisir ya jumlah kru yang ada di studio.
Nah, tahun baru.
Selamat tahun baru kepada Profesor dan juga pada pemirsa.
Tapi tahun baru yang tentu penuh banyak pertanyaan dan kekhawatiran.
Sepertinya tahun 2020 masih belum berakhir.
Kira-kira ya kalau kita evaluasi dari tahun 2020 sekarang jumlah kasus positif di Indonesia semakin meningkat.
Ya, ada hampir 700, hampir 800 ribu sekarang.
Dan juga jumlah kematian hampir 24 ribu.
Dan untungnya angka kesembuhan juga cukup.
Tapi apa ya kira kira yang seharusnya kita lakukan lebih baik lagi?
Karena yang kita harapkan dari tahun lalu ke sekarang ini seharusnya kita sudah.
Tapi justru kurvanya semakin lama semakin meningkat.
Baik, terima kasih.
Jadi sebenarnya kita selama 10 bulan ini tentunya belajar.
Dan kami lihat.
Belajarnya setiap negara atau bangsa itu ternyata berbeda-beda.
Karena masing-masing itu punya karakteristik dan masalahnya sendiri-sendiri.
Atau manifestasi dari masalah ini atau penyakit pandemi ini bisa berbeda-beda di setiap negara.
Maksud saya beda itu adalah respons masyarakatnya berbeda-beda.
Karena tingkat pendidikannya berbeda, budayanya berbeda.
jumlah penduduknya juga berbeda
Jumlah penduduknya juga berbeda.
Dan kemudian sistem pemerintahannya pun juga berbeda-beda.
Dan kebijakannya juga berbeda.
Jadi ada harapan dari banyak orang di dunia, di berbagai negara bahwa.
Oh, kita bisa contoh negara itu langsung diterapkan.
Ternyata nggak bisa seperti itu.
Karena ada pertimbangan macam-macam termasuk pertimbangan politik tentunya.
Dan pertimbangan ekonomi.
Jadi masalah kesehatan ini tidak bisa dipisahkan dengan masalah sosial ekonomi.
Pada saat pertama, para ahli mengatakan ini masalah kesehatan, bukan masalah sosial ekonomi.
Ternyata lama-lama kita belajar, oh ternyata ada hubungan sosial ekonomi.
Karena masyarakatnya sendiri ada yang nggak percaya ini masalah kesehatan.
Ini masalah ekonomi.
Karena mereka nggak bisa hidup.
Nah, itulah proses kita selama 10 bulan.
Dan ternyata kasusnya memang cenderung naik terus.
Tapi prediksi yang dilakukan oleh para pengamat, analis dan seterusnya.
Sepertinya tidak ada yang terjadi persis seperti yang mereka prediksi.
Artinya terima kasih ada prediksi sehingga kita jadi berhati-hati.
Dan kita berusaha untuk tidak terjadi suatu ledakan-ledakan itu.
Tetapi bahwa kasusnya naik terus itu iya.
Tapi relatif kalau boleh saya katakan terkendali.
Untuk negara sebesar ini ya, dengan 514 kabupaten kota.
Banyak hal yang kita belajar.
Hubungan antar kementerian lembaga itu adanya ya seperti itu.
Nggak pernah didesain berbeda.
Dan giliran di challenge seperti ini, ternyata kolaborasi antar sektor.
Itu kunci rupanya.
Dan kita lemah di situ.
Karena kita negara demokrasi.
china kan dianggap salah satu negara
karena kita negara demokrasi
Sangat berhasil ya.
Karena dari sana mereka memulai.
Adanya pandemi itu.
Tapi ternyata dalam beberapa bulan mereka berhasil.
Wuhan sekarang sudah menjadi yang terbuka.
Jadi apa kira-kira lesson learned yang jangan sampai kita ulang lagi?
Pada tahun 2021 ini.
Kebetulan kemarin kami berdiskusi dengan Dubes Indonesia untuk Singapura.
Dan Dubes Indonesia untuk Cina, Pak Jauhari dan Pak Tommy.
Dan menarik di situ, Singapura itu negara kepulauan.
Negara kota lah gitu ya.
Sedangkan China negara besar.
Jadi kalau konteksnya.
Harusnya kita belajar dari Cina dari sisi.
Mereka negara besar, kasusnya.
Duluan, tapi jumlah kasus totalnya.
Sekitar 90 ribuan.
Kita udah ratusan ribu gitu kan.
Karena mereka secara.
Punya efek, bukan maksudnya itu.
Tapi punya efek depopulasi.
Artinya kalau terjadi.
Pemutusan mata rantai penularan.
Virusnya nggak bisa lompat menular.
Untuk multiplikasi. Akibatnya.
Akhirnya kasusnya jadi terbatas.
Makanya lockdown itu sangat penting.
Seperti kita lihat di Wuhan kan mereka sangat strict.
Menerapkan. Ya, tapi kan itu juga dengan.
Sistem pemerintahannya beda-beda.
Di negara ya, di Eropa.
Juga ada yang melakukan lockdown, dibuka lagi.
Ternyata sekarang ada.
Wave berikutnya, bahkan sampai wave ketiga.
Jadi itu kan proses belajar. Kita.
Merasa itu yang benar.
Ternyata enggak. Jadi.
Ini adalah proses, saya melihatnya ini adalah proses belajar.
Dan 10 bulan itu proses belajar yang
Dan cukup lama yang harusnya kita.
Sudah belajar untuk kepentingan yang ke depan.
Jadi kalau kita lihat.
Koordinasi antar lembaga itu satu.
Nggak bisa ketemu, relatif nggak bisa ketemu.
Koordinasi seperti itu sering terjadi.
Yang mungkin dulu.
Nggak bisa terjadi sesering itu karena biaya.
Biaya perjalanan dinas dan seterusnya.
Berikut juga hubungan pusat daerah, itu kunci.
Orang selalu melihat ini urusannya Satgas pemerintah pusat.
Nggak bisa kita melakukan ini. Musuhnya satu.
Harus dikeroyok rame-rame.
Nggak bisa hanya cuma tunggu, pokoknya pemerintah daerah kalau turun semuanya beres.
Nggak bisa. Jadi maka dari itu kita harus memperkuat.
Atau komponen daerah.
Pendekatan pentahelix itu.
Itu juga tantangan.
Ada daerah-daerah yang relatif.
Ada daerah yang menunggu.
Ada daerah yang sangat tertutup.
Ada daerah yang pengennya buka.
Apalagi negara demokratis.
Apalagi proses demokrasinya juga di level daerah masing masing.
Jadi dia melihat pusat dan daerah itu.
Jadi kalau kita artikan.
Iya, dan kemudian sisanya juga dari
Kepatuhan masyarakat itu sendiri.
Budaya dari masyarakat sendiri.
Dan ini apa bagaimana ya mereka menanggapi pandemi ini?
Kita istirahat sebentar, Prof.
Tapi kita lanjutkan setelah yang berikut ini.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Ya, Anda masih bersama Insight with Desi Anwar.
Di studio saya ditemani.
Jurubicara Satgas Penanganan COVID-19.
Kita bahas mengenai ya evaluasi terhadap penanganan COVID.

ini banyak sekali lessons learned dan pelajaran yang berlaku di dalamnya
Bukan saja di Indonesia tapi seluruh dunia pun.
Ya, tampaknya kita harus belajar.
Karena ini masih jauh dari berakhir.
Dan vaksin juga sekarang sudah mulai di beberapa negara sudah mulai diberikan.
Di Indonesia juga akan segera dimulai.
Tapi Prof, mengenai perjalanan Indonesia.
Memang unik ya, kita tidak bisa meniru negara lain.
Kita harus belajar dari negara sendiri.
Nah, tapi dengan jumlah yang semakin terus menerus meningkat.
Dulu masih kalau peningkatnya 3.000 per hari dianggap sudah besar.

Ada faktor yang namanya testing sama tracing itu juga.
Nah, ini kan katanya semakin banyak orang dites tentu angkanya semakin meningkat.
Peran dari masyarakat Indonesia ini dalam memutus mata rantai pandemi COVID-19 ini bagaimana?
Ya, jadi kami kalau melihat ini kan tahun 2022.
Ada sebagian orang yang melihat negatif.
Tapi kita harus ingat, melawan virus ini.
Itu bekerjanya mereka ini, virus ini, dengan urusan imunitas, kekebalan.
Jadi semakin kita takut, kekebalan kita semakin rendah, itulah tempat untuk mengalahkan kita manusia.
Jadi caranya adalah kita harus berpikir positif.
Dan memang harusnya bisa melihat positif. 2021 ada perlindungan kedua yaitu vaksin, itu prospek yang positif.
Kita sudah punya latihan 10 bulan, belum sukses kita latihan menggunakan 3M dengan bagus. Gitu.
Nah, sekarang kita harus lebih bagus lagi.
Apalagi di tempat yang sangat padat.
Apalagi kalau dia tidak patuh dalam menghindari kerumunan.
Justru di tempat padat itu yang semakin banyak orang yang tidak patuh ya.
Dan ternyata sudah dilakukan.

Namanya libur panjang yang dibatasi.
Itu tetap saja ada yang memaksakan untuk melakukannya.
Padahal sudah kita himbau dan seterusnya.
Risikonya itu tinggi.
Panen atau enggaknya akan kita lihat.
biasanya sepuluh sampai empat belas hari
14 hari. Dan sudah kelihatan sekarang dengan klaster-klaster baru akibat libur bulan Desember dan akhir tahun ya.
Ya, kalau Desembernya dilihat lebih awal, ya.
Kalau dilihat dari sisi 10-14 harinya belum pas betul.
Ini saja kasusnya sudah 8.000.
800 per hari. Hari ini tanggal 6 ya, Januari. Ya.
Luar biasa. Jadi.
Jadi kita harus hati-hati dengan kondisi itu.
Maka dari itu pemerintah juga baru saja menyampaikan bahwa kita harus melakukan.
Dan yang lebih luas.
Karena kita tahu kondisi ini nggak bisa dibiarkan.
Kondisi paling kritis adalah kalau kita melihat fasilitas kesehatan.
Yaitu rumah sakit.
Prof mengatakan bahwa sekarang kita sudah masuk darurat pandemi COVID-19 ini.
Ini kalau kita bicara mengenai darurat, apa indikatornya bahwa kita sudah masuk emergency?
Paling mudah yang kita miliki data selalu kualitasnya harus diimprove dari waktu ke waktu.
Tapi minimal kita harus dapat 4 indikator penting lah.
Pertama yang paling kritikal itu dari sisi kuratif adalah.
Ketersediaan tempat tidur untuk merawat orang.
Yaitu adalah bed untuk ICU dan ruang isolasi.
Ini sekarang rata-rata sudah di atas 70%.
Bisa saja tempat tidurnya ada.
Kesehatannya nggak ada.
Tapi membeli orang ahli perawat nggak mudah.
sementara jumlah perawat dan markas kita juga
Jumlahnya terbatas dan yang meninggalnya makin banyak.
Jadi nggak bisa.
Ini contoh yang harus kita ambil tindakan rem.
Satu adalah ketersediaan tempat tidur.
tindakan rem tersebut

Yang kedua adalah angka kematian.
Jadi kita harus lihat angka kematian kita harus bisa ditekan.
Jumlah kematiannya harus bisa ditekan.
Harus mengejar dengan angka dunia.
Dan kita harus kejar itu.
Dan kita angkanya kumulatifnya sudah 23.000 lebih.
Ini yang harus kita stop.
Caranya gimana? Pasti treatmentnya harus dengan baik.
Dan kasusnya masuk ke fasilitas kesehatan harus lebih dini.
Supaya outcome-nya lebih baik.
Jadi itu kan health system kita diuji nih sekarang.
Sudah improve dari waktu ke waktu.
Jumlah rumah sakitnya sudah 900 lebih.
Dari dulunya cuma terbatas.
Jadi improvementnya ada.
Tapi tidak cukup rupanya.
Maka dari itu selain angka kematian.
Juga angka kesembuhan.
Lebih baik daripada dunia yang lain.
Tapi balik lagi, jangan bergembira.
Tidak cukup kalau kita mau, artinya apa?
Semua harus sembuh.
Gimana caranya sembuh?
Jadi testingnya harus bagus.
Masuk ke rumah sakit atau fasilitas kesehatannya lebih cepat.
Dan testing kita bagaimana sekarang?
Apakah sudah memenuhi WHO standar? Hampir 100%.
Sekian persen.
Tapi kan belum merata.
Jadi secara Indonesia nasional.
Jadi uniknya Indonesia itu nggak bisa dilihat sebagai
Satu Indonesia kalau dalam konteks ini.
Kita harus lihat satu-satu.
Satu provinsi bisa jadi seperti satu negara.
kalau dibandingkan dengan luar negeri
Jadi nggak bisa gampangnya begini.
Kalau orang Jakarta jangan melihat Indonesia dari Monas deh gitu.
Atau dari Tugu Surabaya untuk melihat Jawa Timur.
Nggak bisa begitu.
Kita harus lihat satu-satu.
Karena ada daerah-daerah yang prestasinya bagus sekali.
Tapi yang jelek juga banyak.
Nah, kita justru fokus kepada tempat-tempat yang performance-nya jelek.
Itu yang harus kita bantu.

Sekarang juga jumlah yang zona merah ini justru semakin meningkat, Prof.
Terakhir ini per minggu ini turun.
Tapi selama ini naik jumlahnya.
Dan sekarang lebih banyak di zona oranye.
Yaitu adalah sedang, risiko sedang.
Risiko sedang juga tidak aman.
Nah, ini yang pemerintah daerah mungkin merasa aman.
Maka dari itu kita selalu memberi absen.
Tolong ya pemerintah daerah yang gini.
Yang sudah berminggu-minggu masih di situ.
Kalau sekali lagi tambahan itu.
Dia bisa pindah ke merah.
Nggak boleh, kita harus pindahkan ke kuning dan hijau.
Jadi kita perlu kerjasama.
Itu saya selalu tadi bilang pemerintah.
Itu sebenarnya adalah pemerintah dengan masyarakat.
Jadi masyarakatnya juga harus melek data.
Nah, itu dia.
Dia harus lihat sesuatu yang dia tanam.
Dia yang akan menuainya nanti.
Jadi kalau perilakunya seperti itu.
Pokoknya kasus itu hubungannya sama perilaku.
Iya, kasus dan perilaku.
Yang istilahnya itu tunduk ya terhadap ini protokol COVID-19 ini.
Yang bisa merusak ya semua ini.
Nah, kita istirahat sebentar, Prof Wiku.
Dan kita juga nanti akan ditemani.
Oleh satu narasumber lagi karena masalah ekonomi.
Dalam perbincangan kita juga sangat penting ya.
Jadi jangan ke mana-mana dulu.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
systemis ada disesuai
dan kesabaran yang ook
Vito dan melalui.
tapi kalau dalam kecepatan versus
Dede Hatip Basri. Halo, Dede, apa kabar?
Halo Desi, apa kabar?
Di sini juga ada Prof. Wiku. Kita tentu saja membicarakan COVID-19 yang memang ada dua aspek yang sangat penting ya dalam pandemi ini.
Tentu saja dampaknya terhadap kesehatan dan tidak kalah pentingnya atau mungkin dianggap lebih penting lagi masalah ekonomi.
Pak Dede, kita sekarang memasuki tahun 2021, ada secercah harapan karena katanya vaksinasi bisa membantu memulihkan perekonomian dan mengembalikan semua keadaan lebih normal.
Tapi mungkin evaluasi dari Anda sendiri, Dede, bagaimana kira-kira tantangan terbesar yang masih dihadapi oleh Indonesia, apalagi melihat kuartal 3 dan kuartal 4 tahun 2020 di Indonesia terjadi pertumbuhan yang minus.
Ini bagaimana menurut Dede?
Oke, mungkin saya mulai dari apakah pemulihan akan terjadi.
Kalau kita lihat sebetulnya ada beberapa pola pemulihan yang mungkin terjadi.
Pertama, jika kita melihatnya dari segi pertumbuhan ekonomi, mungkin itu kondisi terburuk sudah kita lalui.
Jadi pertumbuhan ekonomi terburuk itu kontraksi minus 5,3 itu di kuartal kedua.
Di triwulan ketiga, walaupun masih kontraksi tetapi sudah mulai lebih rendah kontraksinya.
Nah, perkiraan saya mungkin nanti kita akan punya pertumbuhan positif di triwulan pertama tahun 2000.
Jadi kita akan melihat sebuah pola yang mirip seperti swoosh shape, seperti logo Nike itu.
Nah, itu satu. Tetapi di sisi lain saya juga ingin mengatakan bahwa ada risiko yang harus diperhatikan.
Juga ada pola pemulihan yang sifatnya itu K-shape, jadi huruf K.
Karena ada sektor yang bisa mentransformasikan dirinya menjadi digital itu survive.
Tetapi mereka yang tidak bisa transform kepada digital itu akan sulit untuk survive.
Kemudian kelompok menengah atas karena punya tabungan itu akan survive.
Tetapi menengah bawah, karena mereka harus kerja, tidak mungkin stay at home, ya, itu akan terpuruk.
Sehingga ada resiko.
Bahwa inequality itu akan terjadi.
Jadi ada winners and losers ya dalam pemulihan ini.
Ada winners and losers juga ya dalam pemulihan berbentuk K ini.
Nah, kemudian yang ketiga itu di dalam sektor keuangan portfolio.
Itu bentuknya V atau victory.
Karena sekarang sudah recover, bahkan sudah di atas 6.000 lagi.
Jadi kalau lihat di sana, ini yang mungkin akan kita hadapi di tahun 2022.
Tetapi saya ingin mengatakan satu ya.
Kalau kita lihat dari data, itu konsumsi kelompok menengah bawah sudah kembali kepada kondisi pra-COVID.
Karena yang mereka konsumsi itu adalah essential goods.
Tetapi kelas menengah atas itu konsumsinya masih di bawah dibandingkan dengan kondisi normal.
Dan alasannya sederhana.
Karena porsi terbesar dari konsumsi mereka itu adalah entertainment, leisure, travel, airlines.
Sesuatu yang memang dilarang.
Karena itu saya melihat bahwa ekonomi tidak akan bisa pulih sebelum kesehatannya bisa diselesaikan.
Iya, jadi Pak Dede, ini kalau kita lihat juga kan pertumbuhan Indonesia selama ini karena COVID ini driven oleh consumers ya.
Coba kalau kita lihat yang swoosh ini.
Apa kira-kira yang mendasari pertumbuhan yang berbentuk swoosh ini, yang berbentuk Nike shape ini?
Jadi ada gentle tapi.
Apa apa saja yang diperlukan?
Sebetulnya penjelasannya bisa dilihat dari alokasi anggaran pemerintah, Desi.
Jadi yang mendorong itu sebetulnya adalah BLT.
Jadi ketika pemerintah melakukan counter cyclical dalam fiskal di mana bantuan sosial dinaikkan, itu konsumsinya recover.
Tetapi yang saya khawatirkan adalah recovery dari konsumsi ini itu akan ada limitnya.
Kecuali kelas menengah atas ikut juga melakukan konsumsi.
Dan mereka itu reluctant melakukan itu sebelum kondisi kesehatannya bisa diatasi.
Atau masih di ranah sekitar
Jadi kalau bicara 2021, saya melihatnya begini, selama mobilitas itu belum bisa penuh, jadi saya kasih contoh ya, hari tanggal 6 pemerintah memutuskan untuk memperketat.
Tadi saya dengar Prof Wiku juga menyampaikan. Itu implikasinya adalah mobilitas akan terganggu.
Kalau mobilitas terganggu, tidak ada insentif buat orang untuk menambah ekspansi investasinya.
Toh masih idle.
Tentu yang paling penting di sini adalah aspek kesehatannya.
Dan kita semua ini melihat kepada vaksin.
Sebagai istilahnya dewa penyelamat kita, Prof. Wiku. Apa
Dan vaksin ini kan sekarang kan walaupun sudah mulai ya didistribusikan, tapi untuk masyarakat luas tidak akan menerimanya sampai mungkin setelah bulan April.
Sehingga ini pasti akan mempengaruhi juga proyeksi ekonomi itu sendiri.
Bagaimana Prof? Apakah vaksin ini Prof sendiri optimistis bisa menjadi game changer dalam kita melawan COVID-19?
Atau ini hanya salah satu tools dari toolbox yang kita miliki untuk memerangi?
Jadi melawan penyakit ini kita nggak bisa menggunakan hanya satu senjata atau satu tameng.
Jadi harus berlapis, lubangnya harus banyak disekat supaya tidak pernah bisa tembus.
Jadi mulai dari 3M.
Itu harus kita jalankan dengan bagus karena itu memproteksi.
Tapi belum cukup tentunya.
Tapi juga belum cukup.
Maka dari itu harus dikombinasi dari berbagai aspek.
Kalau kita cuma 3M saja, tapi imunitas kita rendah, nggak akan cukup.
Bagaimana imunitas kita supaya tinggi atau optimal?
Istirahat yang cukup, olahraga yang cukup, makan gizi seimbang, itu perlu kita lakukan.
Mental kita juga harus.
Gimana caranya kita bisa berbahagia dan seterusnya.
Ibadah yang baik dan seterusnya.
Jadi dengan iman, aman, imun, ada vaksin, itu semua akan menjadi protektor kita.
Jadi kalau kita lakukan itu dengan baik, saya sebagai orang kesehatan mengatakan optimis.
Ekonomi itu bisa jalan.
Memang ekonomi itu bisa jalan kalau kesehatannya selesai.
Maka dari itu semua itu kita susun.
Puzzle-nya itu supaya betul-betul double.
Inilah protectors untuk bangsa kita.
Tapi vaksinasi ini hanya salah satu.
Ini bukan jawaban.
Jadi ini mungkin harus ditekankan ya pada masyarakat.
Merasa kalau nanti sudah divaksin sudah bisa beraktivitas seperti normal kembali.
Dede, misalnya kalau sudah Anda sendiri melihat ini dengan kehadiran vaksin yang ditunggu-tunggu.
Kalau masyarakat merasa aman dan kemudian mereka confidence-nya itu meningkat, ini bisa dikatakan vaksin bisa menjadi game changer.
Dalam bagaimana kita menangani perekonomian.
Saya setuju ya.
Karena tadi saya dengar Desi bicara mengenai kasus Wuhan ya.
China, Taiwan, ya, kemudian Vietnam, itu dia pemulihannya tidak menunggu vaksin karena dia punya disiplin.
Tapi contohnya Indonesia, India, pertanyaannya adalah kita punya nggak disiplin untuk menerapkan 3M itu?
Kalau tidak, maka mau nggak mau.
Maka vaksin kemudian menjadi game changer.
Nah, yang saya ingin sampaikan adalah, tadi saya dengar Prof Wiku mengatakan bahwa 3M harus tetap diterapkan.
Artinya implikasinya adalah distancing itu tetap harus berlaku 2021 walaupun vaksin ada.
Karena itu saya melihat bahwa pemulihan fully recovery baru akan terjadi di 2022.
Jadi 2021 ini adalah trajectory path menuju kembali kepada kondisi normal.
Kenapa 2022? Kenapa misalnya tidak 2023 atau setelah itu?
Apalagi karena kalau ada vaksinasi pun kan pasti memerlukan waktu juga, Dede, untuk dilaksanakannya.
Dan efektivitasnya kan sampai sekarang juga masih harus diuji.
Saya sekali lagi nih basisnya adalah asumsi dari pernyataan Pak Menkes yang mengatakan 15.
Dan kemudian presiden yang mengatakan diusahakan kurang dari setahun.
Jadi perkiraan saya kalau misalnya 15 bulan itu kan berarti first half 2022 kan.
Jadi di second half-nya kita sudah tidak ada lagi yang namanya, artinya distancing-nya sudah mulai dikurangi.
Sehingga orang itu aktivitasnya hampir kembali kepada kondisi normal.
Walaupun dia pakai masker atau apa apa.
Sehingga mungkin di situ kita akan bisa kembali ke level yang terjadi di sekitar 2019.
Ada satu lagi, sekarang kan ada COVID yang berikutnya.
Ini kan katanya lebih ganas dan lebih cepat ya untuk ditularkannya.
Kita sendiri sekarang untuk bulan Januari ini katanya melarang WNA masuk ya.
Karena kita juga takut ketularan.
Nah, ini bagaimana Prof Wiku?
Ini kan merupakan ya tantangan berikutnya.
Apalagi sekarang di dunia barat sudah masuk musim dingin.
Sehingga mungkin nanti ini juga akan lebih memperparah situasi COVID di sana.
Jadi kesehatan, sosial, sama ekonomi itu harus betul-betul bisa berkolaborasi.
Harus bisa berkomunikasi, mencari jalan yang terbaik.
Jadi virus, kenapa kok ada yang nanti strain baru dan seterusnya.
Itu karena terjadinya penularan yang dipermudah.
Penularan yang dipermudah membuat virusnya bisa replikasi.
Jadi kalau di Cina melakukannya dengan menjaga itu tadi, distancing dan seterusnya.
Terjadilah depopulasi virus.
Sehingga dia sulit untuk itu.
Untuk menimbulkan strain baru.
Kalau infeksinya terus banyak, dia potensi untuk strain barunya tinggi.
Ini nggak cuma satu negara loh, ini seluruh dunia.
Nah, jadi untuk itu Indonesia harus mampu untuk mencegah penularannya.
Ekonomi yang tadi dikatakan oleh Pak Didi menurut saya memang perlu kita dorong ekonomi.
Tapi jangan sampai karena kita hanya berpikir ekonomi.
Itu yang tadi saya bilang kita harus bicara.
Bukan orang ahlinya bicara.
Sepakat nasional itu kita memang kadang-kadang kita harus ngerem dulu untuk dapat sesuatu yang lebih besar.
Waktu itu tinggal nunggu.
Misalnya contoh vaksinasi.
Vaksinasi dilakukan di masa yang penularannya sangat tinggi.
Itu namanya adalah menyediakan diri vaksinasinya untuk di challenge oleh si virus.
Ya, potensi bobolnya kan ada.
Baru disuntik pertama, mau suntik kedua, kena infeksi sebelumnya.
Kalau penularannya rendah.
Vaksinasinya jadi bisa lebih efektif.
Dikasih pertama nggak ada penularan dan seterusnya.
Jadi dengan cara kita menyelesaikan masalah kesehatan lebih cepat.
Nanti kita dapat sesuatu yang seperti yang di Cina.
Itulah yang harusnya kita belajar.
Iya, kita istirahat sebentar.
Prof Wiku dan juga Dede, kita akan kembali setelah yang berikut ini.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Insight with Desi Anwar di studio saya ditemani oleh juru bicara Satgas Penanganan COVID-19.
Dan lewat sambungan Zoom ada ekonom senior Dede Hatip Basri.
Karena ini mungkin pemerintah dengan hitung hitungannya merasa.
Paling tidak perekonomian kita bisa pulih setelah 15 bulan kemudian.
Tapi kalau kita sekali lagi, Dede, ini kan bukan hanya Indonesia saja.
Seluruh dunia ini sekarang mengalami.
Ya, kita lihat di Inggris saja sudah mulai lockdown.
Kembali Australia juga dan juga di Amerika Serikat apalagi ya.
Kira-kira menurut Dede sebagai seorang ekonom ini.
Kalau misalnya tahun 2021 dan mungkin sampai tahun dua ribu.
Karena travel restrictions ini justru akan semakin lama semakin.
Saya lihat dengan adanya virus COVID yang lebih ganas lagi ini.
Ini realistis sebenarnya 15 bulan ini kita bisa.
Sebetulnya itu asumsi yang optimistik ya.
Karena saya setuju dengan Desi bahwa recovery itu tidak mungkin terjadi di satu negara.
Kalau negara lain itu masih punya persoalan.
Jadi saya juga membayangkan ini tergantung nanti.
Prof Wiku dengan teman-teman apa yang bisa dilakukan.
Kalau pandeminya masih terjadi naik turun.
Maka mungkin pola kita itu bentuknya seperti whisky.
Naik, kemudian diketatkan, turun lagi, naik.
Nah, kita pernah punya pengalaman dengan ini di bulan September, Desi.
Ketika kita mulai buka reopening di bulan Juni, kemudian diketatkan.
Itu indikator dari salesnya kemudian drop lagi.
Jadi saya setuju sebetulnya yang dikatakan Prof Wiku tadi.
Lebih baik sebetulnya memilih ekonomi yang lebih slow down.
Dan fokus pada kesehatan, tetapi sustainable.
Dede, sejak dimulainya COVID-19 ini.
Tahun lalu kan pemerintah punya istilahnya PEN.
Pemulihan ekonomi nasional.
Dan saya lihat juga penyerapannya untuk tahun 2020 ternyata masih belum maksimal ya.
Dan untuk tahun ini saya lihat juga ada beberapa perubahan.
Misalnya untuk kesehatan juga agak dikurangi.
Mungkin evaluasi secara keseluruhan, kritik Dede mengenai penggunaan.
Dan juga kira kira apakah sudah dilakukan dengan tetap?
Ini program PEN ini, anggaran untuk PEN ini, Dede?
Oke, saya mungkin gunakan dua topi ya.
Sebagai seorang ekonom dan sebagai seorang yang pernah ada di pemerintahan gitu ya.
Jadi menurut saya sadar bahwa secara institusi itu banyak persoalan.
Koordinasi antara kementerian, lembaga.
Jadi mungkin pemerintah itu lebih baik fokus kepada alokasi dana.
Yang memang penyerapannya bisa efektif.
Dan paling efektif itu adalah bansos.
Dan kalau dilihat bansosnya apa, itu BLT.
Jangan berikan sembako.
Ya, itu satu.
Kemudian yang kedua, pemerintah punya program insentif pajak.
Itu tidak akan banyak manfaatnya karena dalam kondisi seperti sekarang.
Aktivitas ekonominya belum jalan.

Itu insentif pajak tidak akan banyak gunanya.
Lebih baik uangnya dialokasikan untuk tambahan vaksin, kesehatan.
Kemudian BLT, atau bantu UMKM.
Setelah kemudian recovery terjadi, baru kita coba untuk bantu hal-hal lain.
Jadi seharusnya anggaran untuk infrastruktur untuk sementara waktu.
Bisa ditunda dulu ya, Dede ya.
Kalau menurut saya begitu, bukan dibatalkan.
Karena saya lihat justru di tingkat
Tahun 2022 misalnya, yang dijaga adalah maintenance-nya.
Kenapa nggak kita fokus kepada vaksin, kepada soal peningkatan dana untuk testing,
Untuk macam-macam gitu.
Jadi lebih mempercepat ya ini. Padahal ini.
Prof, mungkin dari pendapat Anda mengenai penggunaan ini anggaran kesehatan.
Anggarannya itu sudah ada, tapi ternyata juga tidak digunakan secara keseluruhannya.
Bahkan untuk tahun 2021 katanya akan dikurangi.
Ini selama ini bagaimana kira-kira?
Apakah sudah digunakan dengan tepat sesuai target dan efektif?
Sebenarnya saran yang disampaikan oleh Pak Didi tadi benar.
Jadi sebenarnya investasinya itu harusnya ke tempat-tempat yang mudah.
Tapi kalau yang penting itu jalurnya nggak ada atau kurang sempurna.
Itu harus diberesin segera.
Kalau kita percaya bahwa harusnya kesehatan diselesaikan sebagai modal untuk kegiatan sosial ekonomi.
Maka bereskan di sektor kesehatan.
Penyerapannya harus tinggi.
Bukan hanya tinggi, efektif untuk mendongkrak apa ya, kalau saya sebut sebagai resilience public.
Resilience.
Ketahanan kesehatan masyarakat kita.
Dan sebenarnya cukup besar ini anggaran yang dialokasikan untuk kesehatan tahun 2020.
Ya, tapi belum tentu cukup kuat untuk mengimprove health system, sistem kesehatan kita.
Sehingga resiliensi kesehatan masyarakat kita itu improve.
Karena kan lawannya ini belum tentu cuma hanya COVID.
Implikasi dari snowball efeknya banyak.
Sementara banyak sekali kita memiliki penyakit penyakit lain yang harus ditangani kan.
Yang sekarang kurang ditangani, kurang fokus karena semua perhatiannya pada COVID.
Nah, justru itulah yang harus dibereskan.
Karena kalau kita membereskan infrastruktur sistem kesehatannya dengan baik.
Terutama hubungan pusat daerah dan pusat kemandirian daerah.
Untuk bisa mengendalikan wilayahnya dengan baik untuk kesehatan.
Itu modal untuk pembangunan ekonomi sebenarnya.
Mas Edi juga mengatakan mungkin.
Anggarannya seharusnya juga bisa difokuskan untuk vaksin.
Ya, kita kan punya vaksin merah putih, tapi katanya ya lebih lamban ya ininya.
Mungkin bisa dipercepat kalau ada anggaran yang memang difokuskan khusus untuk.
Bukan hanya anggaran ya, bukan hanya masalah anggaran.
Tadi ada masalah birokrasi, infrastruktur, dan seterusnya.
Kita mulainya terlambat.
Negara lain sudah lebih cepat memulai.
Dia sudah punya sekarang.
Ya, karena kita penelitiannya lebih lambat.
Kalau kita dulunya sudah mengumpulkan sampel virusnya lebih banyak.
Kita bisa memulainya lebih cepat.
Tentunya dengan injeksi dana akan juga bisa mempercepat.
Tapi kembali lagi, jangan hanya vaksin.
Swiss cheese model itu mengatakan semuanya harus kita perkuat.
Jadi semuanya harus kita investasikan dalam infrastruktur kesehatannya.
SDM-nya diperkuat, penularannya diturunkan, sehingga kita bisa bekerja.
Sekarang ini kita mau bekerja ragu ragu karena penularannya tinggi.
Nah, ini kan kayak telur sama ayam.
Dede, ini kan kesempatan sebenarnya kan buat perekonomian Indonesia.
Tapi juga buat semuanya lah penanganannya dan manajemennya untuk kita resetting, rebooting. Nah,
Nah, ini menurut Dede, setelah kita belajar selama 10 bulan ini.
Dan apalagi ada yang winnersnya.
Kira kira industri mana atau sektor mana yang naik daun akibat pandemi ini.
Dan mana yang harus diperhatikan.
Apa kira-kira?
Yang kita bisa pelajari yang masih perlu diperbaiki dalam mereformasi.
Atau memperbaiki bahkan mungkin resetting secara keseluruhan perekonomian Indonesia?
Satu yang pertama, saya mendukung apa yang disampaikan Prof. Wiku ya.
Sekali lagi saya bukan epidemiologis.
Tapi menarik bahwa negara yang performance-nya relatif baik.
Itu negara-negara yang punya pengalaman dengan SARS dulu.
Itu artinya apa?
Bahwa mereka punya investment di dalam public health.
Yang relatif panjang.
Jadi yang disebut oleh Prof. Wiku itu betul.
Sehingga kita mesti mulai satu, itu investasi di dalam sektor kesehatan.
Kemudian yang kedua, tadi saya bicara mengenai kemungkinan dari K-shape inequality itu naik.
Sehingga mungkin desain dari fiskalnya itu harus memberikan akses kepada pendidikan.
Kemudian digital divide.
Mungkin kalau Jawa orang bisa melakukan pendidikan dengan baik karena akses online.
Tapi kalau di Indonesia Timur gimana?
Kemudian yang ketiga adalah orang ini tinggal di rumah untuk cukup waktu yang panjang.
Mereka harus punya training.
Mulai dari rescaling atau kemudian juga apa namanya upscaling.
Itu yang investasi-investasi yang saya kira dibutuhkan.
Karena satu hal yang kita belajar, Desi, dari ini, dari kejadian ini.
Tidak semua sektor sebetulnya terpukul.
Kalau kita bicara mengenai pharmaceutical online.
They are doing well, ya.
Sektor kesehatan doing well.
Digital itu doing well. Ya, itu.
Jadi memang siapa yang mampu untuk mengatasi kondisi ini.
Even misalnya di dalam hotel ya.
Kalau misalnya hotelnya resort, villa yang sifatnya private itu doing well. Ya.
Kalau restoran bisa menyediakan private room, ya oke.
Jadi kemampuan dari inovasi untuk membuat satu produk baru menjadi sangat menentukan.
Iya, ini penting sekali.
Karena ini ternyata ya ada winners and losersnya juga.
Banyak sekali pelajaran yang kita pelajari akibat pandemik ini.
Dan harusnya kita menggunakan momentum ini, momentum krisis ini.
Menjadi kesempatan ya.
How-nya mungkin segmen terakhir kita akan fokuskan ke sana.
Jadi jangan ke mana-mana dulu.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Ya, masih bersama Insight with Desi Anwar, ada juru bicara Satgas Penanganan COVID-19, Wiku Adhisa Smito, dan lewat Zoom ekonom senior.
Chatib Basri, Prof. Wiku dan juga Dede. Saya ingin pandangan masing-masing Bapak mengenai jalan keluar.
Bagaimana kita menggunakan momentum ini untuk memperbaiki diri.
Tapi sebelumnya saya melihatnya mungkin saya salah.
Tapi persepsi saya selama ini tuh seolah olah tuh vaksin itu wah semua tuh tertuju pada vaksin.
Vaksin, tapi ya vaksinnya adalah vaksin ya seperti Sinovac, Pfizer, Moderna dan lain sebagainya.
Dan kurang perhatian justru kepada yang sakit.
Itu pengobatan yang sakit.
Apalagi kalau kita lihat sekarang sudah darurat tadi disebut jumlah nakes kita.
Jumlah beds-nya juga berkurang dan lain sebagainya.
Sementara kita sebenarnya kan punya kapabilitas untuk menciptakan vaksin itu sendiri.
Mungkin ke depan ini bagaimana, apa yang harus diperbaiki dan dilakukan dengan cepat kalau kita mau keluar dari krisis ini?
Ya, mungkin menurut saya begini.
Melihatnya preventif, promotif, kuratif, rehabilitatif.
Kalau kita nggak berhasil preventif promotif akan heavy di pekerjaan kuratif.
Rumah sakit, treatment, dan seterusnya.
dan sekali lagi
Sekarang itu kita fokusnya pandangan masyarakat dan seluruhnya lebih banyak ke situ.
Padahal yang penting itu adalah preventif promotif.
Kalau kita punya sumber daya yang terbatas, diserang terus dengan jumlah yang banyak, nggak akan mampu kita.
Jadi harusnya justru diperbesar di preventif promotif.
Salah satu upaya preventifnya itu memang vaksin yang pendekatannya medis memang.
Tapi itu adalah upaya preventif.
Ada upaya preventif lainnya yang tidak se-heavy vaksin.
Nah, ini yang justru paling sulit untuk
Ini paling sulit, tapi kalau itu dilakukan itu yang modal besar untuk ke depan.
Sementara keadaan vaksin ini kan juga justru menimbulkan pro dan kontra.
Bukan saja di Indonesia, ini di seluruh dunia kan banyak yang merasa bahwa ini tidak efektif atau tidak dan lain sebagainya lah istilahnya.
Ini kan juga berarti harus ada penanganan yang khusus kan?
Sebagai orang public health, kesehatan masyarakat, saya mengatakan kalau vaksin itu kan gampang ya.
Beli harganya jelas, disuntikkan jelas.
Kalau perubahan perilaku itu mau beli apa sebenarnya?
Nah, itulah yang harusnya kita mulai belajar pendekatan di dunia di mana pun lebih banyak ke kuratif.
Sekarang itu kita di challenge sebenarnya.
Mau milih yang mana?
Apa yang bisa diperbaiki dalam melakukan sosialisasi komunikasi terhadap masyarakat?
Karena kita tidak bisa top down.
Kuncinya itu adalah bottom up.
Ya, tapi tetap didongkrak, di-trigger oleh pemerintah.
Jadi program pemerintah harus lebih banyak ke arah preventif promotif itu tadi.
Dan itu akan mengangkat, mengikutsertakan seluruh komponen masyarakatnya untuk ikut terlibat.
Dan itulah modalnya ke depan.
Vaksin tetap perlu dilakukan.
Vaksin itu juga salah satu bentuk kemandirian bangsa.
Bio Farma atau apa pun sekarang kan lagi diuji.
Bisa nggak menghandle ini?
Kalau dia bisa, itu adalah bagian dari masa depan.
Bisa dong, India saja mereka sudah.
Bisa, itulah yang harusnya kita dorong sehingga kemandirian bangsa dalam masa krisis.
Karena itu modal kita ke depan.
Sama preventif promotif itu dilakukan.
Dan reform apa namanya governance, hubungan pusat daerah, koordinasi antar lembaga itu diberesin sekarang.
Mumpung lagi stagnan semuanya.
Jadi kita apa ya, overhaul.
Kita melakukan servis kendaraan kita.
Sehingga untuk maju ke depan.
Kira-kira fokus dari reformasi itu sendiri.
Apa yang harusnya kita lakukan?
Dan mungkin juga fokus dari tadi disebutkan bahwa misalnya pharmaceutical yang berkaitan dengan kesehatan.
Berkaitan dengan all things internet, digital.
Dan teknologi inovatif itu akan naik daun.
Ini berarti kan harus ada perubahan dan restructuring dan rebooting, resetting dari seluruh arah industrialisasi kita lah ke depan.
Bahwa pandemi ini juga mengubah behavior orang.
Saya nggak terlalu yakin bahwa bahkan nanti setelah pandeminya hilang.
Itu orang akan beraktivitas sepenuhnya secara fisik.
Karena sudah mulai ada kantor-kantor yang memutuskan melakukan work from home.
Jadi mau tidak mau misalnya investasi di dalam digital infrastructure menjadi penting.
Dan isu yang harus diadres adalah digital divide.
Karena tidak semua orang bisa punya akses.
Nah, apa yang bisa dilakukan misalnya?
Mereka yang tidak punya akses.
Mungkin kuncinya adalah kolaborasi terhadap mereka yang sudah punya akses kepada digital divide.
Kemudian yang kedua tadi saya bilang.
Ini menjadi sangat penting untuk reskilling atau upskilling ya.
Karena kalau memang polanya berubah menjadi digital, itu dibutuhkan skill yang berbeda dengan periode sebelumnya.
Kemudian tadi saya juga katakan adalah investasi di dalam public health.
Karena saya kira satu pelajaran ke depan adalah.
Orang akan berhati-hati ya mengenai perilaku yang tadi disebut oleh Prof Wiku.
Saya ada satu hal yang menarik, Desi ya.
Saya coba lakuin simulasi kuantitatif ya.
Karena buat saya itu pertanyaannya yang menarik adalah.
Kenapa? Kan orang takut ada COVID ya.
Tapi kok orang nggak tinggal di rumah gitu ya.
Nah, yang menarik adalah.
Ini menggunakan data Google Mobility ya.
Kalau terjadi berita bahwa ada orang yang meninggal.
Orang tinggal di rumah.
Tetapi mereka hanya bisa bertahan itu kurang dari 3 hari.
Setelah itu keluar lagi.
Nah, penjelasannya kalau kelompok yang menengah bawah adalah.
Mereka harus kerja.
Karena kalau mereka tinggal di rumah, mereka nggak punya uang.
Jadi makanya saya bilang ini juga harus diberikan bantuan misalnya di dalam BLT.
Hanya orang kaya di Indonesia yang sanggup nganggur.
Apalagi yang kira-kira perlu dilakukan.
Karena ya tadi dikatakan oleh Mas Dede.
Banyak yang kehilangan pekerjaan ya.
Dan ini bentuk bentuk penciptaan lapangan kerja.
Dan baru kerja apa kira kira yang juga bisa dan harus diciptakan.
Dalam menggunakan momentum ini.
Di mana kita serba menggunakan teknologi.
Dan ya itu mungkin perilaku new normal ini sudah menjadi bukan new lagi.
Tapi memang jadi normal.
Ya, saya kasih contoh ya.
Karena kelas menengah atas itu kehilangan kesempatannya untuk leisure.
Apa yang terjadi?
Ternyata permintaan untuk barang hobi naiknya luar biasa itu.
Ornament plant, tanaman hias, ikan cupang, orang beli sepeda.
Masa.
Harus dipikirkan mengenai niche market ya.
Dan ini juga meng-create sebetulnya bisnis baru.
Mas Dede, mungkin terakhir dari Anda kira-kira.
Apalagi ini kan kita tidak bisa mengandalkan misalnya investasi dari luar negeri lah istilahnya.
Apalagi situasi global seperti ini.
Pocket pocket investasi itu kembali yang kita bisa andalkan di Indonesia.
Untuk paling tidak meningkatkan daya beli.
Dan juga menggairahkan kembali ya pasar domestik kita.
Saya melihatnya bahwa kita harus melakukan bertahap.
Di dalam kondisi di mana pandeminya masih terjadi.
Itu mau tidak mau kita harus tergantung pada APBN.
Tetapi nanti kalau pandeminya sudah mulai bisa diatasi kembali ke normal.
Itu aktivitas dari investmentnya akan mulai kembali.
Ini sebetulnya esensi dari apa namanya yang saya ingin sampaikan.
Tadi Prof Wiku juga mengatakan.
Krisis ekonomi ini adalah krisis yang kita bikin sendiri, Desi.
Karena asalnya dari kesehatan.
Dan kemudian kita minta orang.
Untuk tinggal di rumah.
Untuk tidak bekerja sebisa mungkin.
Jadi penyelesaian sekali ini.
Penyelesaian krisis ekonomi sekali ini.
Itu bukan di tangan ekonom.
Tetapi di tangan microbiologist.
Di tangan epidemiologis.
Karena tidak akan ada pemulihan ekonomi tanpa penyelesaian dalam soal kesehatan.
Kalau begitu last word, kata terakhir.
Prof Wiku ini sekalian menyampaikan kepada masyarakat.
Mungkin apa yang harus kita ingat kembali.
Apa yang perlu dicamkan?
Dan juga perlu kita lakukan ini.
Menurut saya ada dua tataran.
Saya mau merespons Pak Didi tadi.
Jadi jangan diserahkan semuanya kepada satu sektor.
Ini harus kolaborasi.
Paling tidak kesehatan sosial dan ekonomi.
Mari kita bicarakan mencari solusi yang pas untuk bersama.
Nggak bisa ngotot salah satu.
Bulan sudah cukup.
Jangan ditambah-tambah lagi.
Kita berhadapan dengan.
Saya setiap hari melihat itu.
Jadi saya nggak tega kalau melihat itu.
Jadi kita harus berubah.
Untuk saling mengingatkan.
Jangan saling memarahi.
Mari kita menarik semuanya untuk disiplin karena perlindungannya untuk saling perlindungan. Kalau itu kita lakukan, itu adalah modal kita untuk hidup ke depan.
Jadi harus dilihat di situ.
Dan saya yakin.
Masyarakat Indonesia itu bisa.
Tapi tolong egonya, emosinya dikurangi.
Tapi kadang-kadang memang harus dipaksa.
Harus ada penegakan hukum.
Harus ada yang di Singapura misalnya.
Semua kena denda misalnya.
Kalau tidak pakai masker kena denda.
Kalau tidak ini atau keluar.
Atau itu didenda dan lain sebagainya.
Kita lihat cukup lemah ya dalam.
Kita harus begitu, tapi juga.
Kita harus juga melihat budayanya juga.
Karena nggak serta-merta pendekatan yang sama bisa diterima di semua budaya.
Dan itu kita lihat.
Di Papua akan berbeda dengan pendekatannya di Jawa atau di Sumatera.
Justru leadership di setiap daerah itu penting.
Jadi tanggung jawabnya diambil oleh pimpinan daerah.
Dan pimpinan daerah itu bukan hanya pemerintah ya.
Untuk menangani masalahnya di sana sesuai dengan yang mereka bisa tahu caranya.
Jadi yang dikasih adalah tujuan.
Caranya silahkan dicari yang.
jadi yang dikasih adalah tujuan
Kalau ada cara yang sama.
jadi yang dikasih adalah tujuan
jadi yang dikasih adalah tujuan
caranya silahkan dicari yang paling tepat

kalau tidak silahkan dimodifikasi
yang penting dijalankan

Karena ekonominya mau jalan.
Semoga tahun 2021 ini merupakan ya titik balik ya dari perekonomian.
Tapi lebih penting lagi kesehatan kita semua.

Mulai pulih kembali.
Dan ini sebenarnya merupakan tanggung jawab kita.
Terhadap kesehatannya itu sendiri ya.
Terima kasih banyak ya.
Safe, stay healthy selalu.
Dan demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
dan jangan lupa anda dapat menyaksikan tangan ini di cnn indonesia com

Dan juga di YouTube CNN Indonesia.

Sampai jumpa dan sekali lagi.
Jangan lupa ya, 3M.
Kita menggunakan masker.
Kita rajin mencuci tangan.
Dan juga kita selalu menjaga jarak.
Dan hindari keramaian.
Karena ini semua penting untuk menjaga kesehatan kita semua.
kita ingin pandemi covid sembilan belas ini segera berlalu

Dan tentu saja ini merupakan tanggung jawab dari kita.
Setiap orang yang ada di negeri ini, di bumi ini. Demikian dari saya, sampai jumpa sekali lagi. Stay.

setiap orang yang ada di negeri ini
di bumi ini
demikian dari saya
sampai jumpa sekali lagi